Polda Metro Jaya akan merilis sketsa kedua terduga pelaku penyerangan Novel Baswedan.
Hal itu dilakukan setelah penyidik selesai meminta keterangan dari saksi kunci.
Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Kepolisian Daerah Metro Jaya.
Kombes Pol Raden Prabowo Argo Yuwono mengatakan,
Saat ini penyidik Polri tengah menyempurnakan penggambaran sketsa kedua.
Melalui pendalaman dan pencocokan keterangan dari saksi kunci.
Selain itu, polisi juga masih mendalami keterangan saksi lain.
Yang berada di sekitar lokasi kejadian.
Polisi juga mendalami sejumlah kamera pantau atau CCTV.
Untuk mencocokkan dan menyempurnakan sketsa terduga pelaku yang kedua.
Sebelumnya, Polri telah merilis sketsa wajah terduga pelaku penyerangan Novel Baswedan.
Pada Senin kemarin setelah Presiden Joko Widodo memanggil Kapolri ke istana.
Secepatnya siapa pelaku. Pak, itu kan ada dua sketsa yang udah jadi, Pak. Itu alasannya satu yang belum dipublish itu apa, Pak? Ya saksinya masih apa namanya masih kita komunikasikan.